Keputusan pemerintah menurunkan batas atas dalam sepekan ini dinilai akan berdampak positif.
Kebijakan tersebut diyakini akan efektif untuk menurunkan tarif tiket pesawat kelas ekonomi bagi penerbangan domestik.
Dilansir cnnindonesia.com, Menko Perekonomian Darmin Nasution mengatakan,
Saat ini Kementerian Perhubungan sedang mematangkan perhitungan penurunan tarif batas atas tiket pesawat. Selamat datang, Bapak.
Dan dijanjikan rampung pekan depan.
Menurut Darmin, keputusan penurunan tarif batas atas tiket pesawat dalam seminggu mendatang merupakan jalan tengah.
Untuk menyelesaikan permasalahan tingginya tarif tiket pesawat dalam beberapa bulan terakhir.
Sebab imbauan Kemenhub agar maskapai menurunkan harga tiket tidak bisa mengatasi masalah ini.
Sebelumnya harga tiket pesawat yang masih mahal membuat Menko Bidang Perekonomian Darmin Nasution.
Menggelar rapat khusus untuk menetapkan tarif batas atas baru bagi seluruh penerbangan domestik kelas ekonomi.
Ini dilakukan sebagai upaya pemerintah menurunkan harga tiket pesawat yang mahal.
Dan dikeluhkan masyarakat sejak awal tahun.
Sementara itu, Kemenhub dapat menentukan tarif batas atas dengan mempertimbangkan daya beli masyarakat.